Kelihatannya dia lagi mainin Tasya, Pak.
Karena trik-triknya itu.
Bisa membuat cewek jatuh cinta sama dia.
Kesian Tasya, Fit.
Dia nggak tahu siapa itu Randi.
Bentar lagi hatinya Tasya akan hancur.
Gara-gara dua laki-laki itu.
Randy dan Tristan.
Persis, so tepat sekali.
Memang banyak sekali orang-orang yang
Hidupnya tiba-tiba hancur.
Hanya karena cinta.
Dan Tasya masuk dalam daftar itu.
dan semua ini
Dan semua ini.
Berkat ide brilian darimu.
Sama Tiara dari
Senyum-senyum sendiri, Tiara salah kali.
Ya, aku tuh. Orang aku lihat kok. Fajar juga lihat. Ya kan, Kak?
Tasya, kamu kan udah pulang sekarang.
Jadi aku udah boleh pulang kan?
Makasih banyak ya, Jar. Maaf banget aku ngerepotin kamu.
Kakak pulang dulu ya.
Yang sekarang aja, Kak.
Sekarang masih belum terlambat.
Sekarang udah terlambat, Tiara.
Ruang kosongnya udah ada yang ngisi.
Kakak pulang dulu ya.
Dasar orang gede, kata-katanya bikin aku nggak ngerti deh.
Disuruh Mama aku cinta kamu aja.
Mati gua. Kan.
Gue kan ada janjian.
Pertandingan catur sama Papa.
Mati dah gua.
Emang orang-orang kayak gue nih selalu punya banyak keberuntungan.
Untung berapa?
Apa kamu terlalu mendalami karakter kamu?
Sampai kamu lupa ada pertandingan catur malam ini.
Karena itu Papa khawatir, Randy.
Sekarang ini kamu sudah terbawa arus, kan?
Kamu harus ingat siapa Tristan itu.
Kamu nggak tahu seberapa kuat Tristan.
Dan sekarang dia menyukai perempuan itu.
Papa bisa melihat dari sorot matanya.
Bapak tenang aja.
Aku udah kasih semua informasi yang penting tentang aku yang mereka butuhin.
Supaya aku tahu kapan pun mereka mau datang buat aku.
Jadi aku tuh kemarin sengaja untuk.
Masalah kita nggak bisa selesaiin semua.

Tapi harus merem dulu. Merem. Mau? Iya, mau apa enggak? Pokoknya kalau lo nggak mau merem, gua nggak mau kasih. Gitu. Merem. Jangan apa-apain.
zekat yang pripadanya kita
kalau masih panggilan